Setelah erupsi yang terjadi pada Sabtu sore, Gunung Semeru di Lumajang hingga kini masih berstatus waspada atau level 2.
Meski begitu, petugas meminta warga yang tinggal di daerah aliran sungai untuk terus waspada akan guguran lava dan lahar dari puncak Gunung Semeru.
Pasca meletus pada Sabtu sore, Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur hingga kini masih berstatus waspada atau level 2.
Pos pengamatan Gunung Api menyebut hingga hari Minggu pukul 6 pagi, Gunung Semeru meletus 8 kali.
Petugas pos pengamatan meminta warga tidak beraktivitas dalam radius 1 hingga 4 km di area lereng selatan tenggara Gunung Semeru.
Warga yang tinggal di sekitar aliran sungai pun diminta mewaspadai guguran lava dan lahar dari puncak Gunung Semeru.
Aktivitas Semeru sampai hari ini masih kondusif ya, jadi pasca awan panas guguran yang kemarin relatif.
Ya, relatif membaiklah, jadi tidak ada secara seismik atau visual tidak ada sesuatu yang perlu dikhawatirkan.
Gunung Semeru yang meletus Sabtu sore mengeluarkan awan panas guguran sejauh 4,5 km ke arah tenggara kawasan Curah Kobokan.
Sejumlah desa yang berada di lereng Semeru diguyur hujan abu vulkanis.
Sementara itu, BPBD Kabupaten Lumajang menerjunkan tim untuk memantau dampak hujan abu vulkanis sekaligus membagikan masker kepada masyarakat yang terdampak. Erupsi lagi tanggal pinten, Mas?
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.